Oke, berarti ini dengan kalau terkait kondisi COVID-19 di sana sudah pelonggarannya udah benar-benar.
Salah satunya ketentuan sekolah yang melakukan tatap muka.
Dan ini lagi diupayakan oleh PT Indo Numfor Pacific.
Berarti target emang IBL ya? Target ya?
Pelarangan produk impor di bawah 1,5 juta rupiah dijual di e-commerce ataupun social commerce ya.
Marilah datang pada Tuhan Yesus.
Dengan musim kampanye saat ini, itu banyak sekali sebenarnya caleg yang meminta bantuan ini ya.